Presiden Joko Widodo melantik Zulkieflimansyah dan Siti Rohmi Djalilah sebagai Gubernur dan Wakil Gubernur Nusa Tenggara Barat.
Masa jabatan 2018-2023 di Istana Negara, Rabu pagi.
Keduanya akan fokus untuk merehabilitasi dan merekonstruksi Lombok pasca gempa.
Pelantikan diawali dengan penyerahan petikan keputusan Presiden kepada Gubernur dan Wakil Gubernur NTB terpilih.
Yang dilanjutkan dengan pembacaan sumpah yang dipimpin langsung oleh Presiden.
Ini merupakan pelantikan tahap kedua hasil Pilkada serentak 2018.
Pasangan Zulkifli Mansyah dan Siti Romi Jalila diusung Partai Keadilan Sejahtera dan Partai Demokrat.
Zulkifli merupakan anggota PKS, sementara wakilnya Siti Rohmi Djalilah merupakan kader Demokrat yang belum lama ini mengundurkan diri.
Romi adalah juga kakak kandung dari Gubernur NTB sebelumnya, Tuan Guru Bajang.
Presiden Jokowi meminta agar pemerintahan NTB yang baru langsung bekerja menyelesaikan dan membangun kembali NTB pasca gempa.
Ya tadi saya sampaikan.
Ke Pak Gubernur dan Bu Wagub langsung bekerja.
Langsung bekerja karena di Provinsi Nusa Tenggara Barat ada persoalan besar yang segera harus diselesaikan.
Yaitu rehabilitasi dan rekonstruksi rumah-rumah yang kemarin menjadi korban gempa.
Saya kira itu masalah itu yang harus di.
Segera diselesaikan di lapangan, diikuti prosesnya, baik untuk fasilitas umum, sekolah-sekolah, rumah sakit, puskesmas, dan rumah-rumah yang rusak berat, rusak sedang maupun rusak ringan.
Prioritas utama kami sebagai gubernur adalah memastikan bersama Wakil Gubernur tentu saja proses rehabilitasi rekonstruksi ini berjalan dengan baik dan lancar.
Oleh karena itu kami akan segera melakukan koordinasi walaupun sebenarnya sudah kami terlibat, walaupun secara informal.
Tentu kita akan memanggil berdiskusi bersama kepala daerah yang daerahnya terkena gempa, Kabupaten Lombok Utara, kemudian Lombok Barat, kemudian Kota Mataram, Kabupaten Lombok Tengah, Lombok Timur, juga di Pulau Sumbawa yang sering teman-teman tidak menulis secara lengkap.
Yaitu di Pulau Sumbawa ada dua kabupaten yang juga terkena cukup serius, yaitu Kabupaten Sumbawa dan Sumbawa.
Barat. Mudah-mudahan dengan koordinasi yang lebih baik, pekerjaan berat ini bisa terasa lebih ringan.